Jika dia tidak memberikan tumbal, maka nyawanya yang akan kucabut. Kamu adalah
Makhluk yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembalilah ke tempatmu. Jangan ganggu dan jerumuskan.
Umatku ke dalam lembah kenistaan. Jika begitu, kau juga harus mati.
Semua setan, jin, perawangan tidak akan bisa melawan benda ini.
Aku sudah tidak peduli lagi dengan tumbal-tumbal.
Salman, kamu jangan main-main sama maut ya.
Aku tidak mau lagi ngurusin urusan kamu.
Baiklah, aku sudah tidak peduli lagi.
Kanjeng Ratu.
Manusia licik dan serakah.
Kau pikir begitu mudahnya kau dapat melupakan perjanjian?
Kau takkan lepas dari hukumanku.
Aku sudah bosan jadi pengikutmu.
Aku ingin bebas dari jin perawangan dan tumbal-tumbalmu.
Pergi, jangan ganggu aku lagi.
Kurang ajar. Kau telah menikmati harta kekayaan pemberianku.
Dan sekarang kau ingin melupakan kewajibanmu.

Setelah kejadian itu, rumah Salman langsung terbakar.
Mengerikan sekali, Pak.
Ya, memang begitu.
Karena itu, Jono.
Demi untuk keselamatan diri kamu.
Kamu harus mencegah anak dan istri kamu.
Untuk berhubungan dengan para ulama.
Kangjeng Ratu bisa marah besar.
Walaupun kamu sudah ngasih tunjang.
Tapi kamu tetap akan kena hukumannya.
Untuk datang ke rumah Pakdenya.
Ini ayat pemberian Pakde.
Kenapa harus dibuang?
Sudah saya bilang cepat buang.
Jangan bermain api denganku, Jono. Aku tidak akan segan.
Baik, baik Tuan Putri.
Semua perintah Tuan Putri akan saya laksanakan.
Kau telah mengikat perjanjian denganku.
Dan hanya mautlah.
Yang bisa melepaskanmu dari perjanjian itu.
Saya tidak akan mengingkari janji.
Dan aku tunggu tumbal berikutnya.
Aku sudah menduganya dari semula.
Tapi aku tidak punya.
Bukti untuk menuduhnya.
Sekarang apa yang terjadi?
Sekarang sudah waktunya.
Untuk memberikan tumbal lagi.
Tapi saya tidak mau kalau harus kehilangan.
Lebih baik saya tetap miskin.
Kalau begitu sebaiknya cepat.
Karena sewaktu-waktu iblis itu bisa saja datang ke rumahmu.
Di mana anakmu sekarang?
Di sekolah, Pak De.
Jemput dia di sekolah.
Dan cepat bawa ke sini.
Jangan dibawa pulang ke rumah.
Kamu tidak menepati janji, Jono.
Kenapa anak itu berada di rumah Ustadz keparat itu?
Aku tidak bisa menembus rumahnya.
Untuk mengambil nyawa anak itu.
Cepat ambil dia.
Atau kau yang akan kujadikan tumbal.
Kamu mau menyambut usahaku untuk menjadi kaya ya?
Tita sudah ada dalam perlindungan Pak De.
Biarkan dia tumbuh dan berkembang di sana, Pak.
Dia malam ini harus ada di rumah.
Kali ini aku tidak akan membiarkan anakku jadi tumbal lagi.
Bunuh saja aku, Pak.
Jadikan aku tumbalmu.
Jangan kau ambil anak-anakku jadi korban.
Kalau kamu tidak mau mengambil anakmu malam ini.
Kamu aku bunuh!
Kamu tidak punya banyak waktu, Jono.
Aku sudah bilang berulang kali.
Perjanjianmu denganku hanya bisa berakhir jika maut menjemput.
Baik, Tuan Putri.
Saya akan segera mengambil anak saya.
Kamu tidak hanya akan mati.
Tapi juga akan kusiksa.
Cepat ambilkan tumbal untukku.
Baik, Tuan Putri, baik.
Ibu, bangun, Bu.
Hudal lil muttaqin.
aku tidak mau
ambil tita sekarang juga
Cepat berikan anak saya.
Ada apa lagi dengan si Jono ya, Bu?
Biar aku melihatnya.
Cepat berikan anak saya.
Malam ini dia harus ada di rumah.
Apakah kamu ingin dia dijadikan tumbal juga?
Jangan, Pak De, biarkan saya saja yang jadi tumbal.
Masya Allah, begitu kuat iblis yang merasuki jiwamu, Jono.
Kamu harus bisa membebaskan diri dari iblis yang menguasai jiwamu, Jono.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Jangan ikut campur, Ustaz.
Orang ini telah membuat perjanjian denganku.
Jika dia tidak memberikan tumbal.
Maka nyawanya yang akan kucabut.
Kamu adalah makhluk yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kembalilah ke tempatmu.
Jangan ganggu dan jerumuskan umatku ke dalam lembah kenistaan.
Jika begitu, kau juga harus mati.
Tini, jangan sentuh dia.
Suamimu telah melunasi perjanjiannya dengan iblis yang selama ini dipujanya.
Kembalilah kamu berjamaah.
Untuk memohon petunjuk dan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kamu masih mempunyai tugas untuk mendidik dan merawat kedua anakmu. Ayo. Ibu.